Presiden Joko Widodo mengumumkan per 12 Maret ini dua pasien positif corona di Indonesia meninggal dunia.
Dua pasien yang meninggal yakni kasus ke-25 yakni WNA di Bali dan satu pasien di Solo yang belum ada keterangan kenomoran kasusnya.
Jokowi menambahkan virus corona tak mengenal batas negara.
Dan per tanggal 12 Maret di negara kita Indonesia, 34 kasus telah terkonfirmasi di Indonesia dan 2 pasien meninggal dunia.
Pemerintah sekali lagi tanpa henti mengupayakan peningkatan kesiapan dan ketangguhan negara kita dalam menghadapi pandemi ini.
Ini bukan.
Sudah endemi tapi sudah pandemi sekarang ini.
Langkah-langkah serius telah kita ambil.
Tetapi juga sekali lagi saya sampaikan, di saat yang bersamaan kita tidak ingin menciptakan rasa panik.
Tidak ingin menciptakan keresahan di tengah masyarakat.
Oleh sebab itu, dalam penanganan kita memang tidak bersuara.
Kita semuanya harus tetap tenang dan berupaya keras.
Menghadapi tantangan ini.
Saya berikan contoh misalnya untuk kasus pasien 01 dan 02.
Setelah kita ketahui yang bersangkutan, dalam 2 hari saya sudah mendapatkan 80 nama.
Yang berada di klaster ini dalam 2 hari.